Akibat bau tak kunjung hilang yang diduga berasal dari limbah pabrik, ratusan warga Bunisari Padalarang, Kabupaten Bandung Barat mendatangi dan memboikot pintu gerbang perusahaan.
Warga menuntut penyelesaian bau tidak sedap yang ditimbulkan dari limbah susu PT Ultra.
Ratusan warga Bunisari, Padalarang, Kabupaten Bandung Barat, Senin pagi berunjuk rasa dan memblokir pintu gerbang PT Ultrajaya.
Aksi itu dilakukan sebagai bentuk protes akibat bau menyengat yang berasal dari limbah susu PT Ultra.
Warga meminta perusahaan segera mencari solusi untuk bau dari limbah.
Kami warga Bunisari karena merasa tercemar akibat lingkungan yang didasari dari limbah PT Ultrajaya.
Warga semuanya sudah tidak asing lagi karena sering dibuahi dengan bau-bau.
Bau busuk yang ditimbulkan akibat limbah pengolahan air yang tidak berfungsi.
Selain limbah susu yang menimbulkan bau, warga pun memprotes kekeringan air yang dialami oleh warga Bunisari.
Warga menduga kekeringan tersebut berasal dari sumur artesis yang dibangun di beberapa titik oleh PT Ultra.
Terlebih, air yang diberikan oleh pihak perusahaan kepada warga berwarna kuning dan tak layak minum.
Minum. Bau, bau, bau, bau. Ini air dari mana? Bau. Ini ada ultra. Limbah, tapi dikasih.
Untuk air umum.
Sementara itu, perusahaan PT Ultra menjelaskan bau itu karena bakteri yang mati akibat kekurangan oksigen saat proses fermentasi sehingga mengalami pembusukan.
Perusahaan terus mengupayakan normalisasi limbah dengan memasang alat untuk menyuplai oksigen.
Ya gampangannya kayak bikin tape gitu.
Asem kan, pH-nya turun.
Nah, itu bakterinya dia mati.
Jadi bakteri yang menguraikan bahan atau limbah itu mati sehingga terjadi kemudian yang bau yang menyengat.
Aksi unjuk rasa ini sempat menimbulkan kemacetan.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.